Ya, pemirsa, kemeriahan Natal juga terjadi tentunya di New York, Amerika Serikat.
Untuk mengetahui bagaimana suasana perayaan hari Natal di sana,
Kita sudah terhubung dengan reporter VOA, ada Naratama dari New York.
Good morning waktu Indonesia, selamat malam.
Waktu New York, Naratama, ini gimana nih keamanan menjelang Natal di sana?
Ya, selamat pagi waktu Jakarta. Suasana Natal di New York kali ini berlangsung dengan meriah, tetapi keamanan sangat diperketat seperti kejadian seperti yang kita tahu semua beberapa.
suasana natal di new york ini berlangsung dengan meriah
Pengeboman di

Yang terjadi di pembuangan di bawah subway. Sehingga hari
pengeboman di bawah subway
Akan diperketat hingga 2 atau 3 kali.
Setiap sudut itu selalu ada keamanan dan beberapa jalan itu langsung diblokade.
Jadi kalau dulu tahun lalu Natal itu dibuka, gereja-gereja itu dilepas.
Dinas Pengamanan sekarang hampir di setiap gereja itu selalu ada.
Dan sekarang saya sedang berada di Rockefeller di Manhattan.
Dengan dingin yang di bawah sekitar -3.
Seperti Anda lihat di belakang saya ini, suasananya itu sangat sangat sangat ini sekali.
Ada sekitar mungkin berapa? Sekitar.

karena mereka telah dihidupkan dan dihidupkan
kemudian mereka berjalan di sini bersama keluarga dan menikmati suasana natal

Gereja di St. Patrick. Kemudian mereka berjalan di sini bersama keluarga dan menikmati suasana Natal. Tapi

Yaitu tanggal 25, karena sekarang masih tanggal 24 malam.
Oke, Naratama, terima kasih atas informasinya ya.
Jadi apa kalau melihat ada banyak tadi ya.
Semoga tentunya aman juga di sana karena memang tadi beberapa hari yang lalu kan sempat juga ada pengeboman.
Dan nggak kebayang juga sih ya Natal di -3 suhunya di sana loh.
Teman kita juga lagi ada di sana juga, Mas Joko Anwar lagi di New York sekarang.